Mencatatkan hasil sempurna di babak penyisihan Grup B Piala Thomas yang digelar di Impact Arena, Bangkok, Thailand.
Hendra Setiawan dan kawan-kawan memastikan diri sebagai juara grup setelah di pertandingan terakhir penyisihan grup mengalahkan Korea 3.
Menghadapi pemain peringkat dua dunia asal Korea, Son Wan Ho, Anthony Sinisuka Ginting beberapa kali melakukan kesalahan di saat-saat kritis.
hasilnya anthony kalah dua puluh dua puluh dua dan dua puluh dua puluh dua
Angka pertama bagi Indonesia disumbangkan oleh ganda nomor 1 dunia Kevin Sanjaya Marcus Fernaldi Gideon yang tampil di partai kedua.
Walau sempat kehilangan satu game, Kevin Marcus akhirnya mampu menyudahi perlawanan ganda Korea Chung Eui-seok Kim Won Ho 21-11, 14-21, dan 21.
Indonesia kembali tertinggal 1-2 setelah pemain Korea Kwang Hee Heo mampu mengalahkan tunggal kedua Indonesia Jonatan Christie dengan skor 17.
Kemenangan Indonesia akhirnya ditentukan di partai keempat dan kelima.
Ganda senior Indonesia Muhammad Ahsan Hendra Setiawan menundukkan ganda Korea Choi Sol Gyu Kim Duk Yong 21-14, 18-21, dan 21.
Sementara di partai terakhir, Firman Abdul Kholik mampu mengalahkan Hai Yung Wong dengan rubber game 20-22, 21-15, dan 21.
Besok beda lagi ya, Mas. Hari ini kan begitu, mungkin besok bisa lebih baik kan. Kita belum tahu juga. Yang penting kita harus siap ya buat besok lagi. Ya, harusnya mereka udah siap ya. Jadi.
Mereka bukan juga junior-junior yang baru ya, mereka juga saya rasa udah punya pengalaman juga. Jadi siapa pun nanti main besok ya harus benar-benar siap.